Topan ini tuh udah aku anggap kayak kakakku sendiri, ya kan, Pan?
Pan, makasih ya udah mau ngebantuin aku seharian ini.
Iya, kamu mau sampai berapa kali sih ngomong terima kasih?
Oh ya, ngomong-ngomong tadi kamu udah anggap aku seperti kakak sendiri.
Apa-apa, telepon lagi ke sini ya, Pak ya. Iya.
Emang hebat lu, Di.
Jenius kan gue?
Sekarang gue lebih jenius daripada lo kan?
Enak lu nggak bisa di mana-mana tuh paling jenius dan pintar cuma Steven.
Nah, lu masih di bawah gua.
Ribut mulu gua sama lu.
Lu duluan yang mulai.
Banget sih.
Dia lagi, dia lagi.
Ngapain sih dia di sini?
Setiap mau ketemu Candy pasti ada dia.
Ya ampun, Ter, tumben kamu di sini.
Bukannya kamu syuting?
Enggak kan?
Ternyata sih mau makan siang.
Ngapain sih Ken dia di sini?
Tante Elva yang minta bantuan dia buat ngurusin warung ini.
Soalnya kan sekarang ini Tante Eva lagi banyak pesanan kue.
Jadi nggak sempet ngurusin warung.
Awalnya sih aku juga gak enak sama Topan.
Apalagi ada salah satu anak jalanan yang sakit.
Tapi ternyata kata Topan nggak apa-apa kok.
Dia pasti seneng lah bisa nemenin kamu mulu di

tapi rasanya dia ikutin timnya
kenapa nedeng gitu

Ayo. Nggak jadi deh, Ken. Aku nggak mau.
Terry. Ter, Ter.
Kenapa sih dia?
Terry, Terry. Kayaknya gue harus kasih penjelasan lagi nih ke dia.
Ikannya masih ada? Ada yang nanyain tuh.
Oh, masih, masih.
Itu kan beneran, bini saya datang.
Steve, cepetan lu sini.
Lisa, Nel, kalian mau bikin pesta apa?
Kok pesen pizza banyak-banyak begitu?
Ini sih bisa kasih makan orang sekampung.
Kalau perlu kalian makan pagi, siang, sore, malam.
Yang penting kalian habiskan ini semua.
Dan ingat, uang pizza ini dipotong dari uang saku kalian.
Uang saku.
Siang, Melisa. Ada.
ada pesta apaan nih
Makan makan ya betul.
Gak tahu ini Lisa sama Neil.
Kerasukan apa sampai pesen pizza segini banyak?
Kalau misalnya papa tahu, kita kasih tahu yang bener ya, nanti papa tambah ngamuk.
Sebaiknya kamu ambil ini sebagian.
Ah, makasih banyak ya, Om.
Makasih banyak, Om.
Makasih banyak, Om, ya. Udah, Om.
Ide kamu tuh hebat juga ya.
Kalau misalnya kita harus jualan di komplek kayak gini.
Karena aku tahu kalau sore kayak gini kan biasanya ibu-ibu itu apa? Anak.
Anaknya ada yang minta cemilan kan.
Aduh, duh, duh.
Ada kue bolu nih, enak banget.
Mau beli nggak?
Empat. Tante mau beli?
Beli murah meriah, Tante.
Ya.
mas terima kasih ya
Mas.
Candy, bener kan kamu, Candy?
Tante ngapain di sini? Kok kita bisa ketemu sih?
Iya, Tante habis dari rumah temen.
Tadi waktu Tante lewat, tiba-tiba Tante lihat ke belakang.
Eh, ternyata kamu.
Kamu ngapain ke sini?
Aku lagi jualan kue, Tante.
Oh iya Tante, kenalin.
Ini Topan sahabat baikku.
Topan, ini Tante Lania, istri Dokter Iwan.
Tapi sekarang semuanya baik-baik aja kan?
Waduh, ceritanya panjang banget, Tante.
Nggak ada kali seminggu kalau misalnya harus ceritain semuanya.
Soalnya banyak banget sih kejadian.
Tapi untungnya sih Candy juga banyak punya teman baik.
Salah satunya topan ini, Tante.
Dia selalu nolong Candy waktu Candy dalam kesulitan.
Topan ini tuh udah aku anggap kayak kakakku sendiri.
Ya kan, Pan?
Makasih ya udah mau ngebantuin aku seharian ini.
Iya, kamu mau sampai berapa kali sih ngomong terima kasih?
Oh ya, ngomong-ngomong tadi kamu udah anggap aku seperti kakak sendiri.
Aduh, maaf ya, Pan, kalau misalnya aku ngaku-ngaku kayak gitu.
Tapi emang bener loh, Pan.
Aku tuh gak pernah kenal sama orang sebaik kamu.
Kamu tuh bener-bener temenku yang paling baik, Pan.
Kamu selalu aja nolong aku waktu aku kesusahan.
Kamu tuh udah kayak kakak cowokku aja yang selalu ngelindungin adiknya.
Jangan-jangan kamu gak mau lagi punya adik kayak aku.
Justru aku senang kamu bisa merasa aman sama aku.
Dan bisa menganggap aku seperti kakak kamu sendiri.
biar aku masuk ke dalam gi
Ah, yaudah. Hati-hati ya, Topan ya.
Candy gak akan pernah suka sama gue.
Dan sampai kapan pun juga.
Dia akan tetap menganggap gue seperti kakak cowoknya sendiri.
Selama ini gue berharap sedikit.
Kali aja suatu saat Candy bisa suka sama gue.
Gue udah gak ada harapan lagi sama Candy.

Yang bener aja lo.
Itu harusnya jadi kalimat gue, Ter.
Ngapain lu cemburu sama gue? Ngapain?
Lu tenang dikit kenapa sih, Ter?
Gue tau lu sayang sama Candy, lu juga suka sama Candy.
Tapi kita berdua juga tahu, Ter.
Candy lebih sayang sama siapa? Candy suka sama siapa?
Candy tuh suka sama lo.
Eh, Dar, dengerin gue ngomong dulu, kenapa sih?
Ter, lo mungkin gak pernah percaya sama omongan gue.
Cuma menganggap gue sebagai kakaknya sendiri.
Dari dulu, sekarang, mungkin nanti.
Dia tetap menganggap gue sebagai kakak kandungnya sendiri, Ter.
Gue cuma pingin sekarang kebahagiaan Candy.
Gue juga tahu, Ter, Candy tuh sayang sama lo, Candy tuh suka sama lo.
Dia cuma bisa bahagia kalau sama lo, Ter.
Lo harus berani bilang sama dia, Ter.
Jangan sampai lo kehilangan kesempatan kayak gue.
Gadis yang berharga, Ter.
Lo yakin kayak gitu, Pan?
Candy. Udah lama gue.
lo boris beralih ke masa sekarang
Tapi cepet juga hilangnya.
Terus kalau nggak sekarang, kapan lagi?
Mending gue telepon aja deh.